Sejumlah dugaan kecurangan dilaporkan terkait dengan sistem zonasi dalam penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Sejak diberlakukan tahun 2017 lalu, sistem zonasi PPDB ini sudah menuai pro dan kontra.
Kita bahas hal ini bersama dengan pimpinan Ombudsman RI, Robert Naendi Jaweng.
Pak Robert, selamat sore.
Selamat sore Mbak Puspa.
Pak Robert, ini protes keras ramai diajukan orang tua siswa.
Polemik ini lagi-lagi muncul.
Klasik setiap tahunnya indikasi kecurangan terjadi dalam PPDB melalui sistem zonasi.
Kami ingin tahu terlebih dahulu sejauh ini ada berapa banyak laporan keluhan masyarakat terkait dengan sistem PPDB ini.
Ya, ini memang memprihatinkan, Mbak Puspa ya.
Sejak PPDB ini dimulai berlaku sejak 2017.
Ini artinya sudah 6 atau bahkan 7 tahun kita menjalankan PPDB.
Masalahnya terus berulang tiap tahun.
Tipologi masalah kurang lebih sama juga gitu ya pada empat jalur itu.
Nah, Ombudsman juga beberapa tahun belakangan melakukan apa namanya upaya secara masif.
Dengan antara lain membuka kanal pengaduan PPDB di semua provinsi, kabupaten, kota.
Karena memang kita punya 34 kantor perwakilan begitu.
Dan mulai bulan Maret kemarin.
Kami bekerja.
Sebenarnya data akhirnya Mbak Puspa baru akan kita dapatkan rekapitulasinya 30 Juli nanti ya.
Karena memang durasi sampai 30 Juli.
Tetapi paling tidak begini, saya lagi menuju ke Jawa Tengah.
Di Jawa Tengah sendiri saja sudah itu ada sekitar 30-an yang kita trip.
Ini yang diterima ya Pak.
Belum lagi yang belum dilaporkan ke ombudsman ya.
Masih ada beberapa yang belum selesai.
Demikian juga di Jawa Barat, di NTB, di NTT, dan beberapa tempat yang lain.
Data akhir nanti kita akan rekap di ujung akhir bulan ini.
Tetapi dari tipologi masalah yang ada, begini, ini ada 4 jalur PPDB.
Yang paling banyak masalah di dua jalur utama.
Satu jalur zonasi dan kemudian kedua jalur afirmasi.
Tetapi juga bukan berarti jalur.
Dan jalur perpindahan orang tua juga tidak ada masalah.
Jalur prestasi misalnya itu ada pemalsuan dalam soal sertifikasi prestasi.
Dari apa namanya anak atau calon peserta didik CPD.
Demikian juga ada masalah terkait dengan kriteria prestasi non akademik itu masih multitafsir.
Itu jalur yang kurang banyak masalah.
Tetapi yang dua lainnya, wah ini tiap tahun berulang ini.
Jalur zonasi saya kira gini, Mbak Puspa ya.
Masalah kita tidak hanya di rejim pendidikan.
Masalahnya bukan hanya apa yang berlaku di Kementerian Pendidikan.
Hingga ke dinas pendidikan kota kabupaten, bahkan hingga ke sekolah.
Tetapi bahkan berhulu pada data terkait kependudukan.
Ini berarti kita harus mundur lagi ke depan gitu ya, ke soal terkait administrasi kependudukan kita.
Yang itu sangat gampang dimanipulasi atau sangat gampang itu kemudian diubah ya.
Misalnya terkait dengan soal domisili dan kedudukan.
Mestinya kan harus satu antara alamat di mana dia berkedudukan yang dibuktikan dengan KTP dan KK.
Dengan alamat domisili.
Di kita domisilinya entah di tempat mana.
Kemudian kedudukannya itu atau alamat yang tertera dalam sebagai penduduk di KTP.
Itu dibuat di dekat dengan sekolah sehingga kemudian dia masuk zonasi.
Nah, repotnya lah perubahan ini itu berlaku dari sejak penyusunan KK.
Pembuatan kartu keluarga sampai pada surat keterangan begitu ya, suketnya.
Itu bisa dilakukan.
Sehingga mereka yang secara faktual.
Tidak berkedudukan di situ, tidak berdomisili di situ.
Itu ternyata masuk ke jalur sebagai peserta zonasi.
Inilah yang membuat seperti di Kota Bogor atau tadi juga di intro CNN di Tangerang begitu ya.
Orang itu terdaftar di PPDB-nya.
Tetapi secara faktual orangnya nggak ada.
Bahkan setelah dicek ke lapangan secara verifikasi faktual.
Orangnya tidak dikenal sama sekali.
Bahkan KK yang dilampirkan.
Ini berarti soal kependudukan kita ini menjadi sangat bermasalah.
Yang itu pangkal mula dari manipulasi atas jalur zonasi yang ada.
Sementara di jalur afirmasi masalahnya itu adalah.
Ini jalur afirmasi ini jalur bagi mereka yang berkemampuan ekonomi rendah.
Atau anak yatim piatu ya.
Atau mereka yang berkebutuhan khusus, kaum difabel dan sebagainya.
Ini adalah jalur afirmasi.
Nah, di beberapa tempat jalur afirmasi ini kemudian mengalami penyempitan dalam soal kriteria.
Secara umum jalur afirmasi itulah jalur yang membuka afirmasi atau keberpihakan kepada mereka sejauh mereka terdaftar dalam DTKS.
DTKS ini adalah data terpadu kesejahteraan sosial sebagai basis bagi dia untuk menerima bantuan.
Bantuan, bansos dan sebagainya.
Mestinya mereka anak yang CPD, calon peserta didik yang memang masuk dalam daftar DTKS.
Keluarganya, itu dia akan kemudian terdaftar dalam jalur afirmasi.
Tetapi ternyata ada penyempitan misalnya di, saya tidak enak menyebut daerahnya.
Ada provinsi yang kemudian DTKS ini dipakai sebagai bingkai besar saja.
Tetapi kemudian dikerucutkan lagi menjadi tiga klasifikasi.
Ada P1 itu untuk kemiskinan ekstrim, prioritas 1 ya.
Kemudian prioritas dua itu untuk miskin, sangat miskin.
Nah, ini yang membuat kemudian tidak semua mereka yang terdaftar di DTKS sebagai penerima bantuan sosial.
Itu kemudian menjadi peserta PPDB dari jalur afirmasi.
Kalau dia tidak terverifikasi secara faktual dalam P1, P2, atau P3.
Maka dia akan terpental.
Demikian juga dalam kriteria sebagai anak yatim piatu.
Definisi umum dari Peraturan Menteri Pendidikan Nomor 1 Tahun 2021 adalah.
Siapa pun yang memang sudah kehilangan orang tuanya.
Ayah dan ibunya begitu.
Tetapi di daerah itu kemudian diterjemahkan bahwa.
Yatim piatu itu adalah mereka yang kehilangan orang tuanya karena akibat COVID.
Nah, ini juga jadi masalah.
Padahal banyak anak yang kehilangan orang tuanya.
Bukan karena COVID.
Dan memang dia berhak sebenarnya untuk.
Dapat jalur afirmasi.
Ada problem sisi kebijakan.
Teknis di tingkat pemerintah daerah yang.
Itu diterjemahkan secara sempit.
Yang membuat kemudian.
Mereka yang berhak.
Akhirnya tidak mendapatkan hak.
Untuk bisa mendapatkan jalur afirmasi.
Tapi dari pengawasan selama 5 tahun terakhir dari Ombudsman.
Apakah Ombudsman merasa
Ada dugaan dilakukan secara terorganisir begitu, mengingat.
Transparansi, kemudian keadilan dalam penerimaan mahasiswa.
Siswa baru, peserta didik baru ini.
Dirasakan masih sulit untuk masyarakat.
Bahkan Pustekom, walaupun Pustekom.
Sistem baru, ada online yang saat ini diberlakukan.
Awalnya adalah untuk memudahkan masyarakat.
Dan juga.
Untuk meminimalisir kecurangan.
Ya, buat Ombudsman begini, Mbak.
Bahwa PPDB ini adalah pintu masuk.
Akses untuk mendapatkan layanan.
Pendidikan sebagai hak dasar mereka.
Itu yang sangat penting.
Dan kemudian PPDB khusus di jalur zonasi.
Dan jalur afirmasi.
Ini adalah bagian dari upaya untuk.
Mengefisiensikan biaya mereka ke sekolah.
Dan mendapatkan afirmasi keberpihakan dari negara.
Terhadap mereka yang tidak mampu.
Itu kan filosofi dasar ini yang harus dipegang gitu ya.
Nah, terjemahannya ke tingkat teknokrasinya.
Di pelaksanaannya ini.
Ini tadi kita tidak sinkron.
Kemudian juga ada.
Apa nama diskresi Pemda yang.
Menyempitkan kriteria dan sebagainya.
Juga tidak kalah krusialnya adalah.
Di lapangan sendiri juga terjadi.
Banyak pungutan liar.
Biasanya berpangkal pada jual beli kuota.
Ada pelonggaran kota.
Di suatu sekolah tertentu misalnya.

Atau untuk jalur afirmasi.
Dilakukan dalam dua model.
Atas kota itu kemudian dinaikkan.
Apa namanya jumlahnya.

Nah, 50 ini kemudian jadi barang jualan, Pak.
Atau kemudian diturunkan.
Kuotanya begitu jadi 300.
Nah, 50 yang turun ini.
Selisih kurangnya ini.
Ini kemudian jadi jualan juga.
Bagi mereka yang mau untuk mendapatkan.
Yang disebut dengan zonasi khusus.
Praktek-praktek seperti ini yang.
Sulit untuk sekedar.
Di kanal dengan platform digital.
Pendaftaran online dan sebagainya.
Selagi mental manusianya.
Terutama di tingkat sekolah.
Dari dinas pendidikan.
Dan juga dinas sosial untuk yang.
Itu nggak kuat seperti yang terjadi sekarang.
Verifikasi faktual juga tidak berjalan.
Yang terjadi di Kota Bogor.
Itu adalah contoh bagus.
Pak Bima turun ke lapangan.
Ngecek satu persatu.
Tanyain satu-satu ya. Iya. Kemudian.
Dibentuk tim khusus.
Tenggat atau waktu.
Dari pengumuman penetapannya.
Ini hanya terjadi satu dua tempat, Mbak.
Tidak di banyak tempat.
Dilakukan hal seperti ini. Jadi.
Buat saya sih.
Kita belum sampai pada kesimpulan.
Apakah problemnya itu problem sistem?
Ini masih perlu dievaluasi.
Tapi kita berharap.
Melihat bahwa ini masalah yang super serius.
Karena itu Kementerian Pendidikan.
Tidak boleh lepas tangan.
Hari ini harus katakan.
Yang banyak berjibaku di lapangan.
Adalah dinas pendidikannya.
Dan pihak sekolahnya.
Dan orang tuanya.
Sementara kita nggak tahu.
Apakah sedang melakukan sesuatu?
Hari ini kita tidak terlalu melihat.
Kehadiran Kementerian Pendidikan.
Sebagai penanggung jawab.
Urusan pendidikan secara nasional.
Untuk itu paling tidak.
Dia harus mengambil momentum ini.
Untuk melakukan evaluasi secara tuntas.
Masalahnya di mana?
Pada tingkat sistem PPDB-nya sendiri.
Atau pada penyimpangan di.
Individual para aparatnya.
Ketegasan dari pemerintah.
Termasuk juga berkolaborasi.
Ombudsman Republik Indonesia.
Apakah memang ini kesalahan dari sistem yang
Yang kurang disosialisasikan.
Atau mungkin pelanggaran juknis?
Atau ada dugaan praktik korupsi di dalamnya.
Pak Robert, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami.
Sore, Mbak Puspa.
Terima kasih banyak.